Menjelang musim mudik Lebaran, perbaikan di sejumlah ruas jalan mulai dilakukan.
Salah satunya di jalan penghubung Bandung-Cirebon di wilayah Cimalaka, Sumedang.
Ruas jalan ini merupakan jalur utama lintas provinsi.
Petugas dari Dinas Pekerjaan Umum melakukan perbaikan penambalan lubang.
Hal ini dilakukan agar pengguna jalan tidak terganggu dan dapat melintas dengan aman.
Sejauh ini kendala yang dialami adalah hujan yang masih turun belakangan ini.
Mudah-mudahan ini pekerjaannya bisa lancar sehingga pengguna jalan bisa nyaman lah lewat jalan sini.
Ada target sendiri nggak Pak pekerjaan jalan ini Pak?
Ya secepatnya, karena kan kita harus nanti harus mudik ya, harus sudah beres.
Harus sudah beres. Ya minimal yang bolong-bolong itu udah ketutup semua.